Ibu belum pernah menyusuinya, Pak. Yang Maha Bapak juga nggak tahu harus bagaimana, Ma. Segala puji bagi Allah Tuhan. Kita sudah berantakan.
Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Bapak nggak punya duit lagi buat nebus Dede, Bu. Hanya Engkaulah yang kami.
Mengingatkan. Udah, nggak usah pakai ngingetin segala. Mendingan lu sekarang pergi.
Belum gua hajar lu, pergi. Ya. Gaya-gaya lu, ah, serabang. Ah, udah pergi, pergi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Salam. Aneh. Masa ban bocor dua sekaligus, depan sama belakang lagi. Beneran, Mas?
Kayaknya ada yang nyebarin paku di jalan nih. Habis. Mas lihat nih, Mas nih. Wah, pakunya sama.
Bannya bocor. Katanya sih kena paku. Tapi sumpah, bukan saya yang nyebar paku itu. Nih, lihat. Paku ini sama kan kayak paku.
Itu saya tahu dari mana asalnya. Emang tahu dari siapa, Bang? Ya, saya nggak enak ngomongnya. Kalau nanti saya ngomong, nanti dikira gimana.
Gimana lagi? Udah ngomong aja, Bang. Kasih tahu siapa orangnya. Ini bos, kasihan mereka bos. Kalau emang gua
Tuh. Tapi sebenarnya saya juga nggak mau nuduh.
Yang punya kios itu pelakunya.
Tapi mendingan abang-abang lihat sendiri deh.
Soalnya kemarin saya lihat di bak dia ada paku yang kayak gini.
Kurang ajar juga tuh orang.
Kalau gitu, kita samperin aja yuk. Ayo, samperin aja. Ya, gebukin aja dia. Berhasil. Sukses kita. Lagi.
Cari bangunnya.
Mas.
Apaan nih? Ada apa sih?
Mas, ada apa, Mas?
Diam lo!
Dia bangun ya.
Bener nih, Pak. Udah pas.
Sekali lagi, Tos. Ah, banyak banget.
Nggak usah.
Udah kasih tau.
Ampun, Pak.
Bantai lo.
Kasih.
Wah, dasar.
Bapak nggak bisa kerja lagi.
Padahal kita lagi butuh uang itu.
untuk menembuskan kita pak
Anak kita, Pak.
Semoga Allah memberi petunjuk.
Buat bisa menyelesaikan masalah ini.
Ibu.
Semoga Allah mengabulkan doa kita, Pak.
semoga allah mengabulkan doa kita pak
Kangen sama anak kita, Pak.

bukan hanya ibu
Ibu.
Papa juga kangen.
Bapak ingin Dede ada di

Semuanya berantakan.
Ibu kangen, Pak.
Ibu belum pernah.

Bapak juga nggak tahu harus bagaimana.
Segala puji.
Maha Pemurah lagi Maha Penyayang.
Bapak nggak punya duit lagi buat nebus Dede, Bu.
Hanya Engkaulah yang kami sembah dan
Hanya padamulah kami.

Orang yang telah Kau berikan nikmat kepada mereka. Bukan jalan mereka yang Kau murkai dan bukan pula jalan.
Gimana kalau kita pinjam duit, Bu?
Buat buka bengkel lagi.
Kalau ada duit bisa nebus Dede, Bu.
Ibu sih setuju aja.
Yang penting itu untuk kebaikan kita.
Hanya padamu ku bergantung dalam hidup dan matiku.
Kalau dilihat ke arah tempatnya si Soleh, ini tempatnya pas.
Jaraknya nggak terlalu dekat, nggak terlalu jauh.
Berarti secara matematis ya nggak? Ini tempat yang tepat.
Gaya lu ngomong matematis lu, matematis aja dapat 5 lu.
Kita kan harus pintar, Bos, ya nggak?
Pokoknya tuh yang punya mobil ke tempatnya si Soleh bukan buat nambal ban.
Buat nampar mukanya si Soleh.
Si Soleh pasti dikira yang nyebarin ini paku.
Cabut keburu ada orang. Mana nong?
Ada orang-orang ah.
Wah, tenang aja pokoknya, Bos.
Maaf, Pak, Bapak siapa?
Saya Soleh, Bu, tukang tambal ban.
Tukang tambal ban.
Iya, Jalan Ardisela, Bu.
Maksud saya, apa Bapak saudaranya korban?